Untuk hari ini pengajian kita cukupkan sampai di sini saja.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Balik, Ustaz. Hati-hati di jalan ya.

Kamu menyukai alam terbuka?
Aroma di alam ini.
Membuat hatiku tenang.
Setelah kematian orang tuaku.
Kita duduk ke sana yuk.
Kenapa, Bang? Ayo, Mirsa. Kita pergi.
Pertanda apa ini?
Kenapa tiba-tiba di sana ada kalajengking?
Apa makhluk itu makhluk yang sama yang telah membunuh Yudi tempo dulu?
Apa mungkin akan terjadi pembunuhan lagi?
Anak muda itu akan menjadi kaki tanganku untuk mencari mangsa.
Aku akan memusnahkan pemuda itu.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Pak Ustadz, udah waktunya ngaji, Pak Ustadz.
Sudah menunggu, Pak Ustadz.
Lagian Pak Ustadz datangnya kok lama banget sih.
Iya Pak Ustadz, anak-anak udah pada pulang tuh Pak Ustadz.
Abis kelamaan nungguin Pak Ustadz.
Maafkan saya. Besok-besok saya akan datang lebih cepat.
Yakul lahu.
Kalian harus sering-sering membaca ayat ini.
Terutama dalam sholat.
Karena banyak sekali kegunaannya.
Salah satunya adalah untuk membebaskan diri dari segala kesusahan duniawi.
Kalian mau mengamalkannya?
Untuk hari ini pengajian kita cukupkan sampai di sini saja.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Hati-hati di jalan.
Ngapain di sini?
Kok nggak bilang sebelumnya?
Kita kan bisa berangkat sama-sama.
Ya, tidak direncanakan, Bang.
Kenapa melamun, Mirsa?
Apa yang dipikirkan?
Aku lagi memikirkan Kalajengking itu, Bang.
Kenapa tiba-tiba muncul di sungai ya?
Aku juga nggak tahu.
Bagaimana kalau kita besok menyelidikinya? Setuju?
Ya, besok kita ke sana.
Ngomong-ngomong, aku boleh mampir ke rumahmu kan?
Tentu saja boleh.
Apa kamu nggak keberatan mampir di rumahku?
Silakan duduk. Aku mau
Sampai jumpa.